Gelora Delta Sidoarjo bersolek sejak Januari lalu. Pembenahan fisik dengan
Pengecatan dan infrastruktur sudah usai dilakukan. 3 hari jelang puncak Harlah.
NU, gedung olahraga ini siap digunakan. Pembenahan yang diperlukan hanya pada bagian pintu utama.
Meski kapasitas Gelora hanya 30.000, Joko Supriyadi, Kepala Dinas Pemuda Olahraga dan
Pariwisata Kabupaten Sidoarjo memastikan kapasitas optimal bisa mencapai 200.000. Ia
Memastikan fasilitas keamanan juga sudah diasesmen dengan akses 20 pintu. Tapi kalau
Mengacu pada acara Istighosah NU sekitar 4 tahun yang atau 4 atau 5 tahun yang lalu itu.
Pada saat itu di dalam stadion itu hampir 50.000 orang. Kemudian yang di luar stadion dan
Radius mungkin 1 kilometer dari stadion ini lebih kurang hampir 100 atau 200 ribu orangan.
Gate utama ada gate G1, G2, G3, 4 itu aksesnya hampir 8 meter. Satu gate. Kemudian ya kalau gate-gate yang
Lain hampir ada 20 pintu, itu rata-rata lebarnya 6 meter. Itu. Ada juga yang 4 meter yang
Di tribun-tribun itu. Jadi kalau ini dibuka semua dan saya kira.
Diatur oleh teman-teman panitia Banser terutama, itu saya kira tidak akan terjadi krodit ya.
Nahdlatul Ulama mengungkapkan akan ada sekitar 1,6 juta warga yang hadir pada puncak Harlah. Tidak.
Semua akan masuk ke Gor Sidoarjo. Namun di mana pun posisinya, puncak Harlah NU membawa semangat yang
Pertama, yakni mempertahankan integritas negara kesatuan Republik Indonesia. Nah, dalam konteks hari ini,
Nahdlatul Ulama dengan mengingat tanggung jawab yang fundamental terkait dengan agama ini memang.
Kami terus mengembangkan satu wawasan keagamaan yang dapat terus menyokong dan mempertahankan.
Menjaga integritas negara kesatuan Republik Indonesia ini sebagai negara Pancasila.
Puncak Harlah NU rencananya akan digelar selama 24 jam pada 7 Februari.
Mendatang dan dihadiri oleh Presiden RI Joko Widodo. Tim Liputan CNN Indonesia.